Ya, memang dibalik kembali bertugasnya penyidik senior KPK Novel Baswedan ini,
Kasus penyerangan yang hingga kini masih gelap.
Novel pun kemudian menagih janji kepada Presiden Joko Widodo.
Untuk menuntaskan pengusutan penyerangan tersebut.
Dan berikut ini adalah sejumlah pernyataan dari Novel Baswedan.
Yang kami rangkai dari wawancara khusus bersama Novel Baswedan.
Berkali-kali saya menyampaikan bahwa saya memang sudah memaafkan pelakunya.
Dan saya ikhlas karena saya berjuang dalam memberantas korupsi.
Tetapi kita perlu ingat bahwa orang yang berantas korupsi itu banyak.
Orang yang berjuang untuk negara itu banyak.
Kalau orang yang berjuang untuk negara kemudian dibiarkan begitu saja.
Saya khawatir besok-besok orang yang berjuang semakin khawatir, semakin takut.
Begini, memang pengobatan mata saya yang kanan bagi saya penting sekali.
Tapi saya juga melihat ada satu sisi yang jauh lebih penting.
Kepentingan pemberantasan korupsi secara keseluruhan.
Bapak Presiden juga, saya masih ingat, beliau belum merealisasikan janjinya.
Untuk mengusut tuntas penyerangan terhadap saya.
Bagi saya, realisasi atas janji presiden ini lebih penting.
Untuk segera dilihat sebagai hal yang prioritas.
Daripada untuk melihat dari hal yang lain.
Saya punya kepentingan pribadi untuk pengobatan mata saya yang diserang.
Di mana saya dalam rangka untuk melakukan tugas pemberantasan korupsi.
Dan mestinya negara berkepentingan menjaga orang-orang seperti saya dan yang lainnya tentunya.
Tetapi tidak kalah penting dan menurut saya jauh lebih penting tanggung jawab presiden.
Untuk mengungkap.
kalau hanya dilihatkan ke polisi sebagaimana

Sekarang, sejak awal saya pesimis ini akan diungkap.
Bapak Presiden itu punya perangkat banyak.
Punya intelijen banyak.
Punya Badan Intelijen Negara.
Dan itu semua bisa digunakan.
Tapi kalau hanya memberikan statement-statement saja.
Saya kira bukan itu yang penting.
Tapi apa yang penuntasan yang bisa dilakukan?
Apakah kita mau katakan bahwa intelijen negara kita lemah?
Saya tidak mau mengatakan itu.
Tapi saya ingin menyampaikan bahwa ini mesti ada kemauan yang sungguh-sungguh.
Dan kalau kemauan itu ada, terutama dari Bapak Presiden, pasti bisa.